Teknologi menjadi jurus ampuh bagi para anggota petani muda keren. Dengan automasi dan mekanisasi.
Jadi susah bedain ya, susah bedain. Iya.